Bisa kita jadikan semangat untuk bangkit dan untuk memperbaiki hidup kita.
Dan apabila kita berhasil menghadapi penderitaan itu.
Maka penderitaan akan berubah menjadi suatu kebahagiaan.
Ibumu itu memang betul.
Semoga Ratih selamat di dalam perjalanannya.
Mencari rumah pamannya.
Kasihan dengan Red.
Sudahlah, Bu. Kita serahkan saja semuanya pada Yang Maha Kuasa.
Saya mau bertemu dengan Ratih, Bu.
Ada apa dengan Ratih, Bu?
Tadi banyak orang-orang datang kemari.
Mengusir Ratih dari rumah ini.
Iya, Ratih sudah pergi.
Banyak orang yang tidak suka Ratih tinggal di sini.
Kemarin Ratih mengatakan.
Dia mau pergi mencari rumah pamannya ke kota.
Kalau begitu saya mohon pamit.
Saya mau mencari Ratih, Bu.
Sana.
Sudahlah, Wir. Jangan kamu ambil hati.
Mereka semua itu yang telah mengusir Ratih.
Akan mendapat ganjaran dari Dewi Sekar Harum.
Dia yang akan kena panasnya.
Bapak khawatirkan Dewi Sekararum itu loh. Akan menuntut.